Pasca amblesnya Jalan Raya Gubeng, beredar video di masyarakat tentang penyelesaian jalan ambles yang diduga terjadi di Jepang.
Masyarakat pun membanding-bandingkan penanganannya termasuk kecepatan perbaikan.
Sadar musibah ini menjadi perhatian nasional, Risma pun menargetkan.
Dalam waktu 5 hari, tanah ambles selesai diperbaiki. ちょっとあれに送りましょうか。うわ。 Di video tersebut dituliskan ada kejadian yang dinilai hampir sama seperti yang terjadi di Surabaya ini, yakni di
Dan kondisinya hampir sama. Di situ dituliskan terselesaikan atau normalisasi hingga jalan kembali bisa digunakan itu hanya dalam waktu 2 hari saja. Nah, lepas dari benar atau tidak, masyarakat pun membanding-bandingkan dan juga menanyakan bagaimana dengan di Surabaya.
Apakah bisa selesai cepat ya?
Nah, kenyataannya kejadian di sini ini terjadi pada waktu Selasa malam atau sekitar pukul 21.30 waktu Indonesia Barat.
Dan saat ini Kamis siang kami melihat di bawah pimpinan dari pemerintah Kota Surabaya.
Alat berat, kemudian material ini sudah berada di lokasi untuk memulai proses normalisasi.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang juga dalam kondisi sakit.
Meninjau lokasi kejadian.
Tidak hanya berupaya mempercepat proses normalisasi, Risma juga terlihat membenarkan hal-hal detail.
Misalnya seperti mengkondisikan agar tidak banyak material ataupun kendaraan pemadam kebakaran yang berada di lokasi.
Jadi ini harus beban, clear beban.
Jadi yang ngisi itu cuma satu.
Masuk di sana, dia berhenti di sini.
Begitu dia keluar, ini masuk.
jadi berhenti di sini
Di sini.
Jelaskan itu.
Kami.
kamu jelaskan itu
Akan.
kamu jelaskan itu
kamu harus jelaskan
Soto.
Di tengah memberikan instruksi, Risma, Wali Kota Surabaya pun menjawab pertanyaan masyarakat.
Berapa target pemerintah Kota Surabaya dalam hal menyelesaikan normalisasi Jalan Gubeng hingga bisa dilalui kembali?
Saya usahakan sebelum satu minggu.
Saya usahakan masih kalau bisa 5 hari.
Ini kita hitung ternyata butuhnya.
Dari 1.800.
Nah, apa namanya? Tadi tak pikir cuma 600 truk.
Kalau 600 truk aku bisa 5 hari.
Karena 3 hari kita sanggup, satu hari sanggup 200 truk.
Tapi kita usahakan secepatnya.
Karena kapasitas ininya, kapasitas agregatnya juga.
Jadi dari material sama sarananya. Ya, kalau
Kalau kita ngerjakannya semalam.
Jadi, cuman kan nguruknya ini yang lama.
Sejalan dengan Wali Kota Surabaya,
Tri Risma hari ini.
Tim pakar ahli bangunan gedung pemerintah Kota Surabaya pun menyatakan
Target 5 hari ini memang sangat memungkinkan.
Dengan catatan semua material.
Kemudian prasarana siap saat pelaksanaan normalisasi Jalan Gubeng ini.
Termasuk juga tidak ada halangan yang cukup berarti.
Misalnya faktor cuaca.
Polisi terus mendalami pelanggaran teknis kasus.
Jalan ambles yang diduga dilakukan kontraktor proyek pembangunan basement Rumah Sakit Siloam Gubeng, Surabaya.
Meski belum ada tersangka yang ditetapkan,
Polisi telah menemukan bukti baru berupa ring bantalan baja yang rusak serta kawat seling yang putus.
Kepolisian daerah Jawa Timur terus melakukan pendalaman terkait kasus Jalan Ambles Gubeng, Surabaya.
Dari hasil pemeriksaan saksi, terdapat kesalahan teknis pembangunan.
Selain itu, polisi juga menemukan alat bukti.

Bukti tersebut berupa bantalan ring yang rusak dan berfungsi untuk mengikatkan pondasi dengan kolom serta kawat seling yang putus.
Selain mendalami penyebab amblesnya jalan.
Polisi juga menegaskan akan menyelidiki masalah perizinan proyek dan korporasi dengan dasar hukum 4 undang-undang.
Kita sudah mengumpulkan barang bukti.
Dan barang bukti sudah satu persatu sudah kita mulai nampak.
Dan ada beberapa yang nanti mungkin akan kita ambil karena masih tertimbun.

Sementara Wakapolda Jawa Timur,
Yang juga ketua tim investigasi kasus Jalan Ambles.
Menerangkan pihaknya tengah memeriksa sebanyak 34 saksi.
Baik dari pekerja proyek, kontraktor, maupun tim ahli geologi.
Hasilnya terdapat unsur kesalahan teknis yang dilakukan dalam pembangunan basement 3 lantai Rumah Sakit Siloam.
Namun demikian, polisi belum menetapkan adanya tersangka dalam kasus ini.
Kita melihat ada dugaan kesalahan teknis dalam proses ini.
Dan kita sekarang sedang memperdalam.
Beberapa konstruksi hukum yang akan kita jerat pada nanti para penanggung jawab yang tadi disampaikan.
Termasuk dengan korporasi.
Sedangkan tim investigasi gabungan memastikan bahwa wilayah tersebut dinyatakan masih belum aman untuk masyarakat.
Dari pemeriksaan tim, sejumlah bangunan di lokasi mengalami kerusakan.
Karena itu, area lokasi masih perlu disterilkan dari kegiatan masyarakat.
Tetapi memang kita belum bisa menyatakan detail apa 5, apa 10.
50, 15, kita belum tahu.
Karena yang kami tadi lihat itu ya 5-10.
Tapi itu kan di permukaan, Pak. Yang di dalam kita nggak.
Jadi tadi disampaikan seperti itu. Tapi
Memang seharusnya tidak ada aktivitas di situ pada saat ini karena kita safety ya.
Meski belum bisa dipastikan aman dari longsor.
Demi keamanan bersama, polisi dan sejumlah petugas memberi batas dan mendirikan posko di lokasi jalan ambles.